Pada Idul Fitri 2017 ini, jumlah kendaraan yang melalui tol Palimanan diprediksi mengalami kenaikan 15 hingga 20% dibanding hari biasa.
Hal itu diungkapkan oleh Kapolres Cirebon AKBP Risto Samudro.
Menurut Risto, untuk mengantisipasi kemacetan di sepanjang tol Palimanan, pihaknya akan berkoordinasi dengan penyelenggara tol.
Untuk gerbang tol ada penambahan di Palimanan, yaitu gerbang keluar tol Ciledug yang telah beroperasi sejak 16 Mei lalu.
Polres Cirebon menghimbau agar pemudik memperlambat laju kendaraan ketika memasuki pintu pembayaran tol karena rawan terjadi kecelakaan.
Kalau rawan kecelakaan, situasi Lebaran biasanya bukan karena faktor jalan, tetapi faktor pengemudi.
Makanya kami menghimbau bagi yang sudah lelah, yang sudah lama melakukan perjalanan, istirahatlah.
Kalau titik rawan kecelakaan.
Khususnya mudik kita tidak ada.
Hanya saja titik perlambatan ada yaitu di pembayaran loket pembayaran tol.
Baik, untuk mengetahui kondisi terkini di gerbang tol Palimanan, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Marsha Anastasia.
Ya, Marsha, selamat malam. Bagaimana kondisi terkini di gerbang tol Palimanan?
Ya, 6 hari menjelang Hari Raya.
Idul Fitri, pantauan arus lalu lintas di sepanjang jalan tol Palimanan ini
Dari tadi pagi hingga malam ini, Indra, saya lihat masih terpantau ramai lancar dan tidak ada kemacetan sama sekali.
Dan memang di sini masih didominasi oleh kendaraan besar seperti bis ataupun truk.
Namun memang belum ada antrian panjang begitu di loket pembayaran gerbang tol.
Karena memang diprediksikan puncak arus mudik masih akan jatuh pada tanggal 23 malam hingga 24 subuh atau sekitar 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Namun memang diprediksikan nantinya akan ada peningkatan jumlah kendaraan pada Hari Raya Idul Fitri tahun ini yang melewati jalan tol Palimanan ini.
Seperti data dari
PT Lintas Marga Sedaya bahwa pada Hari Raya Idul Fitri tahun 2016 yang lalu, total kendaraan yang melewati jalan tol jalan tol Palimanan ini dimulai dari 7 hari menjelang hingga 7 hari sesudah hari raya adalah sebanyak 1.030.000 kendaraan.
Dan diprediksikan akan ada peningkatan sekitar 150.
dan diprediksikan akan ada peningkatan sekitar satu ratus lima puluh
Dikhususkan berada di jalur pantai utara atau jalur Pantura dan di kota Cirebon saja.
Ya, Marsa, dengan prediksi tanggal 23 malam sampai dengan tanggal 24 subuh atau pagi hari begitu akan menjadi puncak kepadatan di tol Palimanan ini.
Adakah informasi tentang rekayasa lalu lintas seperti apa yang akan dilakukan untuk mengantisipasi puncak kepadatan pada tanggal 23 malam sampai dengan 24 subuh tersebut?

Laporan Anda dari gerbang tol Palimanan. Terima kasih Marsha Anastasia yang melaporkan.